Sementara itu, meski adanya kericuhan yang melibatkan massa dengan petugas kepolisian di kawasan Tanah Abang dan daerah sekitarnya.
Aktivitas di pusat perbelanjaan kawasan Blok M Jakarta Selatan berjalan normal.
Meski sepi pengunjung, pedagang maupun pembeli berharap kondisi pasca pemilu 2019 aman dan kondusif.
Aktivitas jual beli di pusat perbelanjaan di kawasan Blok M Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Rabu siang terlihat normal. Pembeli yang mulai mencari pakaian untuk berlebaran tidak mengkhawatirkan adanya kerusuhan di wilayah Jakarta Pusat.
Yang dibuat oleh sejumlah massa yang menolak keputusan KPU pada 21 Mei lalu.
Salah satu pedagang mengatakan penjualan pada minggu ini memang mengalami penurunan dan berharap segera normal dan aman.
Sebenarnya sih saya takutnya lebih takut pada tutup tokonya, jadi kita nggak bisa belanja gitu sih takutnya lebih. Kalau masalah untuk keselamatan sendiri kan kita namanya juga.